Oke, kita agak sedikit mundur ke belakang.
Rapat paripurna pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta yang seharusnya.
Digelar Senin yang lalu.
Batal diselenggarakan, batal atau tidak jadi atau memang tidak diagendakan.
Itu nanti pertanyaannya.
Penyebabnya pimpinan DPRD belum menggelar rapat pimpinan gabungan.
Pemilihan Wakil Gubernur DKI.
Titik terang pengganti Sandiaga Uno sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Rupanya belum jelas terlihat.
Rapat paripurna pemilihan wakil gubernur DKI yang seharusnya digelar hari ini.
Dikutip cnnindonesia.com, Wakil Ketua Pansus Pemilihan Wagub DKI.
Bestari Barus menjelaskan paripurna diundur karena para pimpinan dewan.
Belum melaksanakan rapat pimpinan gabungan atau Rapimgab.
Rapat yang mengagendakan pengesahan draft.
Tata tertib pemilihan Wagub DKI harus digelar.
Sebelum pimpinan DPRD DKI menggelar paripurna.
Bestari Barus menambahkan pelaksanaan rapat pimpinan gabungan.
Menjadi tugas sekretaris dewan untuk mengkoordinasi.
Namun hingga kini belum ada undangan.
Selain itu, Bestari Barus menduga isu politik uang.
Yang dihembuskan Partai Solidaritas Indonesia.
Membuat rapat pimpinan gabungan pemilihan Wagub DKI mundur.
Ia meminta PSI membuktikan dugaan politik uang tersebut.
Sebelumnya, Ketua Fraksi Demokrat DPRD DKI Taufikur Rahman melaporkan.
Wakil Ketua DPW PSI DKI Jakarta Rian Ernest ke Polda Metro Jaya.
Karena merasa dirugikan terkait pernyataan Rian tentang dugaan politik uang.
Dalam pemilihan wakil gubernur DKI.
Rian Ernest pun mengaku siap menghadapi laporan Taufikur Rahman.
Saya hargai hak beliau untuk melaporkan saya.
Niatan kami PSI menjadi partai baru kan melawan korupsi.
Dari beberapa sumber yang saya dengar ada dugaan, sekali lagi.
Dugaan politik uang.
Nah, sebagai partai politik, apa kita harus tunggu bukti otentik dulu baru kita ngomong?
Kita kan bukan KPK yang punya sumber daya bisa menyadap mengikuti.
Kita lemparkan kepada publik dan kita dorong teman-teman KPK untuk bergerak.
Jalan panjang mengisi kekosongan kursi Wakil Gubernur DKI mungkin tak akan usai dalam waktu dekat.
Pasalnya, menurut Bestari Barus seperti dilansir detik.
Com tak menutup kemungkinan pemilihan wagub akan molor hingga.
Kepengurusan DPRD DKI Jakarta yang baru.
Untuk diketahui, kepengurusan anggota dewan sendiri akan berakhir Agustus 2019.
Ya, sudah satu tahun Gubernur Anies Baswedan tidak punya sekondan.
Sosok wakil gubernur baru yang dijanjikan sejak setahun yang lalu.
Mundur lagi akhir tahun lalu.
Mundur lagi awal tahun 2019.
Mundur lagi sebelum pemilu.
Dan kembali tak jelas rimbanya.
Bahkan usai pemilu dilangsungkan.
Sebenarnya para elit ini serius nggak sih ingin ada wakil gubernur baru?
Tembok apa yang menghalangi terus tertundanya?
Penetapan wakil gubernur baru.
Kita akan coba menjawabnya bersama dua orang politikus.
Dari PDI Perjuangan dan Gerindra.
Tapi kita tidak akan membahas.
Pertemuan Megawati dan Prabowo.
Hari ini kita bahas wakil gubernur DKI.
Meskipun seragamnya ini.
Kayaknya minta banget ditanya pertemuan Mega Prabowo.
Ketua DPRD DKI Jakarta Mas Prasetyo Edi Marsudi.
Mas Pras, terima kasih sudah datang.
Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta.
Yang juga Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta.
Bang Muhammad Taufik.
Bang Taufik, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada yang akan ngulik-ngulik kita.
Membaca-baca apakah ini kira-kira dua orang ini jujur atau pura-pura.
Jujur atau nggak jujur gitu ya.
Jujur, udah ada disclaimer di awal.
Ada analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah, Adi Praitno.
Bang Adi, terima kasih sudah datang.
Sebelum seharusnya kan kalau dalam dialog dialog normal.
Kan ini kan tentang wakil gubernur.
Tentu saja pasti saya akan nanya ketua DPRD atau partai pengusungnya kan.
Tapi saya nggak mau nanya bapak-bapak berdua.
Saya mau nanya orang ketiga dulu.
Karena dalam rumah tangga orang ketiga ini penting juga gitu kan.
Bang Adi, Anda lihat dari proses ini sampai sekarang tadi kan sudah diantar.
Sudah setahun katanya janji dari tahun lalu.
Awal tahun, akhir tahun.
Akhirnya nggak kepilih-pilih juga sampai sekarang.
Ini janggal atau wajar sebelum nanti dikonfirmasi oleh bapak-bapak berdua ini?
Pertama, ini justru menjadi PR.
Pks yang sebenarnya secara politik sudah memiliki tiket emas.
Mengamankan posisi wagub begitu.
Tapi karena prosesnya cukup panjang.
Tidak ada titik temu.
Ini justru akan memancing kemungkinan kemungkinan lain.
Termasuk soal misalnya posisi wagub bisa dari Gerindra nantinya.
Dalam politik itu juga akan terjadi.
Ini yang disebut dengan mendinamisasi proses apa yang terjadi.
Makanya sebelum ini ada pergantian DPRD yang baru.
Saya kira proses paripurna memilih wagub ini harus selesai.
Sekarang pilihannya di PKS mau cepat ataupun lambat.
Ini adalah saya kira dua godfather yang harus diselesaikan.
Nggak usah jauh-jauh lah PKS.
Justru ada di PKS kuncinya.
Kenapa di PKS?
Kenapa nggak di Om Pras yang megang palu DPRD?
Kenapa nggak di Bang Taufik yang
Politik kita kan tidak bisa dibaca secara formal, legal.
Ini ada quorum paripurna.
Quorum dan paripurna cukup sederhana.
Kalau ngopi ngopinya di belakang selesai.
Besok pun bisa quorum dan paripurna.
Nah, ini yang saya kira saya melihat ada.
Satu komunikasi politik yang belum selesai dengan teman teman fraksi.
Mungkin juga dengan Gerindra.
Bagaimana PKS ini bisa nge-push bahwa persoalan wagub melalui paripurna selesai.
Ini yang saya kira bahwa PKS jangan menganggap posisi wagub ini pemberian Tuhan gitu, Pak.
Ini harus diperjuangkan.
Sekalipun ada mekanismenya.
Kalau ini tidak desain dengan baik.
Saya kira prosesnya akan berlarut larut.
Sayang sekali posisi wagub yang cukup seksi ini harus dianggurkan begitu saja.
Jadi ini menurut Anda tidak wajar.
Ada suatu kejanggalan dan yang membuat janggal itu apa?
yang membuat janggal itu apa
Kan sebenarnya kalau mau jujur.
Kalau PKS selesai dengan teman teman fraksi yang ada di Kebon Sirih.
Semua akan terjadi.
Besok pun paripurna bisa quorum kok.
Saya mau tanya ke Om Pras ini yang megang palu nih sebelum nanti ke Bang Taufik.
Emang betul Om Pras?
Jadi masalah komunikasi politik saja yang membuat ini tidak jadi.
Atau memang sebenarnya mayoritas sepakat memang belum perlu ada wakil gubernur?
apa yang terjadi sih sebenarnya
Saya sih simpel aja ya.
Kalau saya simpel aja.
Saya buka komunikasi pada saat Pak Sehu, Pak Agung datang ke rumah saya.
Saya jelaskan, buka komunikasi dengan fraksi fraksi lain.
Jangan cuma dua fraksi aja yang berkomunikasi antara Gerindra dengan PKS.
Karena masalahnya bukan apa-apa.
Berhati-hati sekali ini permasalahan ini, apalagi sudah ada isu-isu money politik lah, apalah ya.
Terus yang kedua juga ada intervensi dari Kemendagri yang.
Sebetulnya di aturan perundang-undangan nggak boleh.
Dia mengajarkan kita, makanya hari ini saya membawa beberapa.
Beberapa yang baru dikeluarkan oleh Kementerian Dalam Negeri tanggal 15 Juli 2019.
Intervensi apa?
Intervensi. Jadi di sini di dalam draft pasal 15 ayat 5 perlu dipertegas.
Jika terjadi deadlock, pengambilan keputusan diserahkan kepada pimpinan DPR.
Dan pimpinan fraksi yang dilakukan dengan musyawarah untuk mufakat.
Maka perlu dipastikan hasil keputusannya sudah final.
Dan bukan untuk kembali ke tahap awal.
Dengan meminta parpol untuk mengusulkan ulang calon wakil.
Di sini saya melihat perundang-undangan bunyinya nggak seperti ini gitu loh.
Sekarang kan saya serahkan kepada dua partai pengusung.
Dari bawah ini belum berjalan.
Approval dari para wakil belum ada.
Terus pansus belum selesai.
Dan kebetulan kita juga sedang di akhir jabatan ini kan.
Ada yang kungker lah.
Terus kita membuat perda lah.
Nah, pendekatan ini antara Gerindra dengan

Kurang harmonis antara.
Antara keduanya atau keduanya dengan fraksi-fraksi yang lain?
Boleh, boleh.
Ya kalau mau fraksi-fraksi lain kan tinggal dia buka.
Ke saya juga dia bicara.
Ya silahkan tanya kepada teman-teman.
Kasih dong visi misimu.
Kalau lu mau memimpin Jakarta.
Harus tahu Jakarta.
Tapi kalau orangnya nggak ngerti Jakarta.
Dengan anggaran 89 triliun.
terus berfikirannya tanda kutu boleh dikira jika gak ada yang ngerti jakarta

mencari sesuatu disini

Makanya saya sebagai ketua DPRD.
Saya melihat dulu.
Sampai hari ini saya nggak.
Baru kemarin lah, 2-3 hari lalu saya.
Laporan dari pansusnya itu saya baca.
Saya verbal, saya suruh tindak lanjut.
Nah, hal ini yang juga.
Saya sebagai teman nih Pak M Taufik.
Sebagai wakil ketua.
Hati-hati, tolonglah bangun-bangun Jakarta ini.
Sama orang yang mengerti masalah Jakarta.
Ini bahaya Pak, Jakarta Pak. Komplek.
Sekali dan saya juga terus terang sering.
Bicara dengan Pak Gubernur.
Tolonglah, siapa sih yang
Yang ini enggak, Pak Ketua.
Saya udah nggak bisa kan urusannya di kantor.
Nah, saya udah di ketua DPRD nih, di DPRD sekarang.
Karena ini MD3 bunyinya seperti itu. Nah.
Di sinilah Pak.
Saya juga minta kepada.
Dirjen Otonomi Daerah.
Jangan tekan-tekan kita lah.
Makin tertekan kita masih makin takut nih, ada apa ini sebetulnya?
Belum apa, nggak terlalu harus mendesak ada wakil gubernur atau.
Kalau mendesak harus.
Apakah memang pertama tidak mendesak?
Ada wakil gubernur.
Yang kedua, calonnya tidak kualifikasi.
Atau yang ketiga, komunikasinya.
Kepada anggota fraksi itu tidak baik sih.
Kalau saya nggak melihatnya seperti itu ya.
Kalau mimpin Jakarta nih.
Sampai saya kasih buku kebijakan Ahok nih.
Kasih tuh. Anda kasih ke siapa?
Ke Pak Sehu dengan Pak Agung ya Pak.
Karena bukan apa-apa, kalau orang mau masuk.
Jakarta, waduh, anggaran APBD besar.
Berpikirnya kan pasti tanda kutip.
Ketemu saya, ketua DPRD.
Saya melihat kok ada.
Sesuatu something yang dia punya tujuan.
Nah, saya nggak mau.
Saya diam, tapi saya tinggal menunggu dari bawah.
karena enggak mungkin saya tanda tangan sendiri
Tidak ada proof wakil.
Jadi secara prosedur administrasi.
Sudah terpenuhi semua belum?
Diputuskan, tinggal memutuskan.
Panitia pemilih Pak Taufik ya, panitia pemilih bagaimana.
Jadi Rapimgab dulu. Rapimgab baru putusan.
Di situ juga lagi lucu lagi di situ.
Ada dari PKS dan Gerindra.
Ingin yang ketua panitia pemilihnya saya.
nah ini yang hal hal yang seperti itu
Tanda kutip saya juga agak-agak loh.
Saya tahu ini tujuannya apa.
Ini yang saya takutkan, Pak.
Jadi bukan pimpinan DPRD, bukan fraksi-fraksi yang menghambat, tapi
Tapi ya dia juga salah satunya nggak.
Pengusung dua ini yang kemudian juga susah juga.
Bang Taufik benar nggak?
Kata Om Pras ini.
Kayaknya Gerindra sama PKS yang kurang nih.
Menghambat bahwa proses di dewan itu kan ada mekanisme.
Yang harus dilalui.
Tata tertib draftnya sudah dirumuskan.
Kemudian harus dibawa ke.
Di dalam Rapimgab itu bisa merubah tata tertib ini.
Tetapi syarat Rapimgab juga harus ada.
Di Rapimgab juga quorum untuk membahas itu.
Apakah rapim gapnya sudah quorum belum, Bang Taufik?
Selama ini sudah terlaksana belum?
Kenapa belum ada rapim gabungan?
Saya perlu sampaikan bahwa kemarin itu.
Yang paripurna bukan pembatalan.
Memang nggak diagendakan. Kenapa? Karena
Proses proses yang harus dilalui.
Nah, satu contoh tadi.
Depdagri justru membuat.
Kita jadi pusing juga.
Begini, di dalam hasil evaluasi itu.
Tidak memutuskan apa apa.
Terus jadi apa?
Kalau nggak bisa dikembalikan jadinya apa?
Belum tentu Rapimgab memutuskan.
Untuk memilih wakil gubernur ya?
Enggak, kan nggak memilih wakil gubernur.
Pertama ingin menetapkan.
Di situ ada perubahan-perubahan karena itu.
Saya juga baca ini dikasih disposisi Pak Ketua.
Saya baca loh, kenapa begini? Nggak.
Seolah-olah Rapim Gap itu menjadi selesai.
Padahal ketika Rapimgab tidak korum.
Kan tidak bisa pemilihan.
Kondisinya adalah Rapimgab adalah kunci.
Pintu masuk utama atau pertama.
Untuk nanti ada panitia dan pemilihan lagi kemudian.
Tapi Rapimgab ini kenapa
Belum berlangsung sampai saat ini.
Nah, jadi gini loh, memang kita kita kita. Sebelum kita break ya.
Saya waktu itu ditugaskan oleh partai.
Saya harus ke sini, saya harus ke sini.
Tapi kan saya menunggu. Nah, surat yang dari bawah.
Verbal ini dari Sekwan sampai ke pimpinan.
Kan harus dibaca semua oleh pimpinan, diparaf.
Itu belum sampai ke saya. Memang semua nih sedang.
Sedang apa? Sedang sibuk.
Urusan pertama kemarin habis pilpres.
Berarti nggak usaha dong dua partai pengusung untuk.
Bang Taufik nggak usah untuk mempercepat prosesnya.
Ya tanyakan pada Gerindra dan PKS. Mas Pras bisa ini.
Usaha dilakukan.
Usaha apa yang kami lakukan?
Mengusulkan tim teman-teman.
Yang ada di pansus menyelesaikan ini.
Buat draft, kemudian dibawa.
Mekanisme yang benar itu harus dilalui.
Kenapa? Jangan sampai kalau mekanisme.
Itu tidak dilalui, satu saat digugat kita.
Tidak sempurna. Yang ini bahaya lagi.
Kan memang nggak gampang.
Wagub seperti Sandi.
Kan sandinya lepas. Oke.
Tapi setara dengan dia itu memang nggak.
Nah, mekanisme apa yang kemudian diharapkan?
Dan apa yang harus dilalui? Bukankah mekanisme
Politik sudah selesai antara PKS dan
Gerindra, dua ketua umum partai.
Satu presiden partai, satu ketua umum partai.
Sudah tanda tangan setuju.
Bukan itu sudah selesai secara politik. Apa yang membuat itu lama?
Kami akan segera kembali usai jeda.
Jadi tadi kalau kata Om Pras apa namanya?
Sebenarnya belum sampai ke ketua DPR.
Jadi belum bisa diproses masalahnya.
Rapim Gap ini adalah pintu.
Masuk pertama dan utama untuk.
Tahap-tahap selanjutnya. Ini kan.
Jadi gini, harusnya kan secara politik.
Sudah selesai, Bang Taufik. Pak Prabowo.
Sama Presiden PKS Sohibul Iman sudah.
Tanda tangan katanya, sudah sepakat.
And proper test macam macam sudah dilewati.
Proses politiknya udah selesai.
Betul, udah selesai kan kita udah mengusulkan.
Ketika sudah diusulkan proses politik itu.
Sampai pada pengusulan.
Karena amanat undang-undang.
Diusulkan oleh partai pengusung.
Sudah selesai. Nah, ketika dia
Masuk ke DPRD, di DPRD ada.
Mekanisme dalam setiap kegiatan dewan.
Nggak bisa itu tidak dilalui.
Harus dilalui. Makanya dibuat.
Pansus sama ketua atas kesepakatan.
Sama-sama. Kemudian nanti ada.
Baru nanti ada Bamus.
Yang memparipurnakan tata tertib.
Jadi paripurna pertama itu.
Pengesahan tata tertib.
Jadi saya kira itu.
Masih panjang prosesnya.
Dan kenapa Rapimgab yang menjadi
Pintu utama itu tadi belum.
Apakah tidak quorum? Apakah
Kenapa nggak quorum? Karena.
Kan memang pada era.
Sekarang di akhir masa jabatan Dewan.
Banyak sekali tugasnya.
Jadi menurut Anda wajar-wajar saja nggak quorum ya?
Partai fraksi mana yang kemudian?
Tidak hadir dalam.
Untuk menjaga atau memastikan proses.
Prosedural ini. Bukan.
Fraksi mana atau mana ini.
Tapi memang mereka kan punya kegiatan masing-masing.
Apalagi tahun ini masih dianggap masih tahun politik.
Adapun selesai pemilu. Kan sudah selesai pemilu. Sudah selesai pemilu.
Tapi kan ada juga.
Ketua DPD-nya mengurus masalah MK.
Masalah apa. Ini semua sekarang.
Masih terganggu dengan situasi sebelum mereka.
Diputuskan sebagai anggota DPRD.
Ataupun DPR RI ataupun anggota DPD. Nah, ini.
Hal-hal seperti ini sebetulnya.
Ini tinggal tergantung nih kalau komunikasi.
PKS dengan Gerindra cek.
Teman-teman semua fraksi bagi-bagi tugas lah.
Di sana cuma ada 9 fraksi kok.
Kalau PDI Perjuangan pastilah menyelesaikan permasalahan ini.
Gitu. Kita nggak mau menghambat kok. Tapi kenyataan yang ada.
Saya tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Jangan salahkan saya.
Jangan dia baper juga gitu loh.
Nah, akhirnya saya tunggu sampai.
Baru kemarin 3 hari yang lalu saya tanda tangan.
Untuk Rapimgab gitu karena.
Panitia pansusnya sudah.
Menyerahkan apa yang dia kerjakan.
Bagaimana partisipasi dari
Semua elemen fraksi terutama.
Elemen elemen kekuatan yang ada di.
DPRD untuk bisa meloloskan ini.
Sekali lagi kata Mas Arief itu.
Buka komunikasi lah.
Jangan kayak Don Corleone gitu, Bos.
Jadi merasa dia pede. Bang Taufik kayak.
Don Corleone dong. Dua-duanya kayak Don Corleone.
Dua-duanya buka lah.
Buka komunikasi ke kanan atau ke kiri.
Fraksi mana sih yang paling susah, Bang Taufik?
Untuk mau diajak, ayo dong datang ke Rapimgab.
Yang susah. Saya kira nggak ada yang susah. Ini kan.
Tapi kan ada yang nggak datang faktanya.
Ini kan persoalan nanti persoalan mengatur waktu.
Di akhir masa jabatan.
Raperda loh. Raperda mesti diselesaikan. Raperda.
Kemudian ada kunker-kunker.
Yang juga harus diselesaikan.
Jadi sabar-sabar aja dulu. Ini kan yang saya heran ini.
Media lebih banyak omong wagub.
Anies senyum-senyum aja tuh.
Karena media bagian dari publik.
Karena mungkin banyak dari publik Jakarta yang merasa perlu wagub gitu.
Bang Adi, Anda lihatnya gimana? Ini
Kalau tadi mendengar penjelasannya Mas Pras dan Bang Taufik.
Persoalan administrasi ya, komunikasi juga penting.
Tapi bahasa Betawinya pada madol tuh rapat misalnya.
Ada satu ungkapan yang menarik dari John F. Kennedy.
Pemenang itu ibaratkan anak.
Yang memiliki 1000 bapak. Jadi banyak.
Orang yang kemudian merasa berhak berinvestasi.
Dan harus membantu kemenangan itu.
Sementara pihak yang kalah itu ibarat.
Orang anak yatim piatu yang.
Dia tidak punya teman siapa pun.
Kok ini logikanya terbalik gitu ya.
PKS dan Gerindra kira kira begitu sebagai pemenang.
Dalam posisi wagub, kok kayaknya nggak ada yang mau bantu tuh gitu.
Pasti ada persoalan.
Yang cukup serius.
Pertama, selain hal hal teknis administratif.
Rapimda dan semacamnya.
Itu kan sebenarnya yang tampak di permukaan.
Secara hakikat saya menangkapnya dua.
Pertama memang soal komunikasi politik yang.
Saya kira agak telat dibangun oleh PKS.
Sehingga ini prosesnya berlarut.
Di tengah teman teman fraksi ini.
Memang sibuk berkelahi untuk berkontestasi.
Jadi DPRD kembali.
Pada saat yang bersamaan komunikasi tidak intens.
Dibangun sehingga ada jarak.
Psikologi politik yang kemudian ini agak sedikit.
Susah dicairkan kembali.
Dua partai pengusung. Padahal Bang Taufik ini kan jago sekali.
Harusnya lobby-lobby dan komunikasi politik.
Kalau dalam kondisi begitu.
Yang membuat Bang Taufik nggak laku gitu apa?
Rayuannya Bang Taufik itu nggak laku gitu? Bukan Bang Taufiknya.
Benar, saya selalu bilang ini tiket.
Yang harus dikapitalisasi agak sedikit lebih serius.
Yang kedua memang ada persoalan yang cukup.
Substansial serius. Ini saya kira Bang Pras.
Berapa kali ngomong. Jadi wagub itu memang harus.
Nendang lah kira-kira begitu.
Kalau bisa ini didaur ulang, calonnya harus didaur ulang.
Nggak banget deh, kira-kira begitu. Iya kan kalau itu.
Melihat kecenderungannya. Artinya.
Ada keinginan dignity teman teman.
Politisi di Kebon Sirih.
Ini memiliki wagub ya, kalaupun toh tidak.
Setara dengan Sandi, minimal dia adalah.
Yang ketokohannya juga diakui.
Suka nggak suka, Jakarta ini parameter Indonesia, Bang.
Memang Anda setuju bahwa memang ada persoalan kualifikasi?
Yang belum selesai di hati.
Sanubari. Sekali lagi ya.
Bang Taufik sih udah yakin. Yakin kan Bang dengan dua calon yang Anda
Sebetulnya kalau duduk berdua.
Duduk berdua antara.
PKS dengan Gerindra duduk berdua aja.
Maunya gimana nih? Kok kelihatannya ada satu.
Situasi yang nggak memungkinkan.
Sekarang kebetulan bukan masalah fraksi-fraksi.
Setuju atau tidak setuju. Emang kebetulan kita.
Ada petugas, ada kunker apa yang dikatakan Pak.
Ada kita buat perda, kita.
Kunjungan kerja lagi.
Nah, ini hal-hal seperti ini yang benar-benar.
Di sisa tahun politik apa setelah tahun politik ini.
Kita bekerja untuk konsentrasi.
Masa kita nggak punya produk?
Setelah kita pensiun dari.
Tapi buat Anda pribadi dan juga banyak.
Anggota parlemen DKI.
Wakil gubernur penting nggak sih?
Untuk segera.
Substansi gitu, Mas Pras, melihat kompleksitas.
Pak Anies dengan kinerjanya. Ya perlulah, Pak.
Sekarang gini loh Pak, kalau Pak
Meninggalkan kantor. Terus yang bertanggung jawab siapa?
Nah, di undang-undang kekhususan ini ada.
Jadi ada gubernur, ada wakil gubernur dan dipilih kan.
Pilkada gubernur dan wakil gubernur.
Nah, hal seperti ini harus digarisbawahi.
Jadi artinya sekarang udahlah Pak Taufik dengan.
Duduk bareng, ayo kita putusin.
Bang Taufik, tapi dari Anda kan sudah komunikasi.
Salah satu pengusung juga meskipun golden ticketnya.
Katanya di kamar sebelah di PKS.
Tapi kan Anda juga punya tanggung jawab untuk membantu.
Dua orang yang sudah Anda tandatangani ini.
Lihat responnya teman-teman fraksi.
Lain dalam menerima dua nama ini gimana?
Katakan ya, nggak ada.
Yang bersifat subjektif menurut.
Saya terhadap dua itu.
Ini soal mekanisme.
Yang harus dilalui. Tidak bisa.
Tidak harus itu. Jadi semuanya sebenarnya fine fine.
Saja dengan dua nama itu. Nah, kemudian.
Kita majukan, kemudian.
Dilalui tapi nggak nyampe-nyampe.
Harusnya duduk lagi.
Evaluasi dong, evaluasi cuma dua.
Satu nama, dua cara yang dievaluasi.
Komunikasinya kita lemah.
Atau nama-nama ini yang menurut kita.
Juga lemah gitu loh. Nah, ini.
Atau mungkin dua-duanya yang lemah.
Atau mungkin dua-duanya yang lemah. Itu bisa saja terjadi.
Dari anamnesa Anda mana yang lemah?
Mendagri ini. Kenapa kemudian?
Nggak boleh dong pasrah.
Ini bisa dihujat.
Tidak sama rakyat Jakarta ketika salah memilih.
Besok kan bisa 100 triliun.
Jadi memang tidak perlu.
Ada tidak perlu.
Terlalu terburu buru untuk
Masalah ini meskipun tadi kompleksitas masalahnya.
Jakarta yang juga harus diselesaikan juga banyak sekali.
Tapi kalau kita yang pertanyaannya.
Gini, sebelum kita break gitu ya.
Kalau melihat respon gitu.
Fraksi-fraksi lain ini kan Om Pras tadi.
Pernah bilang beberapa waktu lalu bahwa.
Ini bukan hanya urusannya Gerindra dan PKS saja.
Anda berdua sudah selesai, tapi kami kami.
Juga punya suara gitu. Bagaimana?
Kalau Anda lihat.
Fraksi fraksi ada nggak yang kemudian
Sampai akhirnya tidak mau.
Datang rapat atau.
Kurang lebih ya agak madol gitu lah.
Kan secara terbuka ada fraksi.
Yang mengatakan kami menolak.
Ada itu. Kayak misalnya.
PKB ya, Hasbi menolak.
Sebenarnya itu kan sederhana tadi.
Tadi komunikasi yang intens.
Saya setuju bahwa.
Komunikasi yang intens.
Harus memang dilakukan.
Coba kita tanya ke PKB mungkin ya.
Setelah ini kita akan coba hubungi ketua fraksi.
PKB, apakah betul dia menolak?
Dan apa ganjelannya mungkin kita bisa diskusikan.
Bersama di sini kami akan break dulu, kami akan segera kembali.
Jadi kalau kata
Bang Taufik tadi ada dua.
Yang membuat ini bisa duduk kembali.
Jadi ini belum final, apa gimana?

sudah tanda tangan sudah selesai
tapi dalam perjalanannya
ini sudah final nih
Tahun udah selesai.
Tapi dalam perjalanannya.
Ada mekanisme mekanisme harus dilalui.
Ada fraksi lain yang harus diajak.
Bukan hanya Gerindra dan PKS. Oh iya dong.
Merah juga, hijau juga. Merah.
Ini Pak Kuning.
Terutama Pak Pras lah kita ajak.
Salah, Pak Pras sih enggak, Pak Pras tinggal menunggu surat dari bawah.
Tapi katanya perlu di lobby Pak Pras juga.
kalau saya nggak perlu dia sudah datang ke rumah saya
Saya jelaskan begini, sampai saya kasih lagi buku.
Kebijakan Ahok. Untuk belajar dia entah kalau dia menjadi.
Wakil gubernur gitu. Nah, Bang Taufik.
Tapi pertanyaannya, apakah ini mungkin saja?
Dua calon yang sudah ditandatangani.
Disepakati oleh Gerindra dan PKS ini.
Mungkin berubah nggak namanya?
Ya kalau melihat pola.
Perkembangan yang ada.
Kan kita mesti evaluasi diri.
Harus berani dong mengevaluasi diri.
Dua aja mekanisme.
Nah, ini nanti kita akan diskusikan.
Diskusikan dengan PKS supaya.
Ketika sesuatu yang kita sampaikan pada teman.
Teman di dewan.
Ditangkap semua. Oh iya ini benar gitu.
Sekarang belum satu frekuensi semua tuh.
Anda lihat, Bang Taufik? Belum.
Nah, salah satu tadi Bang Taufik sempat
Mengungkapkan nggak semua fraksi katanya.
Cukup happy dengan dua nama ini. Salah satunya katanya.
PKB. Kita sudah bergabung dengan
Ketua DPW PKB DKI Jakarta di.
Lewat sambungan telepon. Selamat malam, Bang Hasbi.
Malam, malam juga Bang Taufik.
Dan Om Pras tuh. Iya.
Jadi benar kata Bang Taufik bahwa PKB.
Nggak setuju dengan dua nama yang diusung.
Oleh Gerindra dan PKS.
Calonnya Bang Taufik ini. Bener nggak Bang Hasbi?
Memang PKB sudah tidak setuju.
Dengan dua calon yang ada.
Yang pertama, track record mereka ini.
Berdua belum jelas.
Kita lihat coba berapa kegagalan.
Berhasil atau tidak jadi wali kota.
Anjul. Dia hanya mimpin.
Bekasi kan, kelas Bekasi.
Bagaimana memimpin Jakarta ini.
Jakarta ini barometernya Indonesia.
PKB masih meragukan gitu.
Jadi memang Anda meragukan gitu.
Dua nama ini, apa yang Anda harapkan?
Bang Hasbi, apakah ini yang juga membuat
Tidak memenuhi quorum atau tidak.
Datang rapat-rapat dalam urusan.
Pemilihan wakil gubernur ini, Bang Hasbi?
Katanya PKB salah satu yang.
Sering nggak datang nih. Bener nggak tuh?
Betul, karena kita bertanggung jawab.
Dengan masyarakat. Ini bukan hanya
Tanggung jawab partai pengusung.
Pilkada. Ini tanggung jawab.
Kita sebagai anggota dewan, sebagai fraksi.
Yang dipilih oleh rakyat.
Bertanggung jawab memilih.
Dua orang ini. Tapi kan kalau disodorkan.
Kita dua orang ini yang
Kapasitasnya kita ragukan.
Kita nggak mau bertanggung jawab dengan rakyat yang masih.
Kita ragukan kapasitas dua orang ini gitu.
Jadi sekali lagi saya konfirmasi.
Bang Hasbi ya. Jadi PKB tidak akan
Ikut dalam proses ini, tidak datang rapat.
Tidak akan memenuhi quorum.
Tetap diajukan oleh Bang Taufik dan.
Iya, tidak akan. Tegas sekali, betul itu Bang Hasbi ya?
Betul, saya ketua fraksi.
Saya ketua DPW.
Saya keputusannya di saya, Pak.
Anda pernah diajak ngobrol sama Bang Taufik nggak?
Katanya Bang Taufik ini calonnya paten punya dua-duanya ini.
Kita tidak perlu diajak.
Bicara dengan Bang Taufik.
Yang penting bagi PKB itu.
Calonnya memang benar-benar.
Bagus. Siapa pun nggak perlu diajak.
Yang penting calonnya bagus kita pilih. Oke.
Oke, Bang Hasbi, terima kasih atas.
Informasi dan klarifikasi pada malam hari ini.
Ini keras sekali. PKB menyatakan.
Tidak akan datang dalam proses.
Om Pras, apakah punya pengaruh nggak?
Fraksi-fraksi lain ini? Ya pengaruh lah.
Sekarang kayak kursi saya.
Ini kayak boykot loh seperti.
Saya kursi saya 28, dia 6.
Kalau dari 2/3 ya Pak Taufik ya.
Di koran ini kan juga.
Nggak quorum juga nggak bisa memilih juga gitu loh.
Makanya saya bilang buka komunikasi lah.
Buka komunikasi yang baik.
Kalau sudah ada.
Gejala-gejala yang kok kelihatan.
Ditolak oleh teman-teman di.
Koordinasi. Kalau PDI Perjuangan gimana?
Kita ini kan di luar pagernya.
Mereka, kita bukan partai pengusung.
Tapi kan seperti kata Bang Hasbi tadi, PKB.
Kita bukan partai pengusung, saya sebagai
Ketua DPRD bertanggung jawab dengan.
Situasi politik di Jakarta.
Itu pemilihan gubernur atau wakil gubernur.
Saya harus bertanggung jawab.
Nah, ini sekarang kan proses wakil gubernur ini kan harus.
Nah, saya tinggal beliau berdua lah.
Ngobrol, kasih tahu ke saya.
Buka komunikasi dengan 9 fraksi yang ada.
Jadi intinya dua partai-partai lain.
Atau fraksi-fraksi lain di luar Gerindra dan PKS.
Mungkin saja membuat.
Dua nama ini tidak terpilih.
Atau tidak jadi dipilih sebagai wakil gubernur.
Tanda kan ada, perasaan ada.
Jadi bisa kemungkinan itu bisa terjadi ya?
Karena apa yang dikatakan Pak Hasbi tadi.
Banyak juga saya masuk ke kuping saya.
Dibilang bahwasanya ini nggak pantas, belum layak.
Ini masih kelas-kelas istilahnya.
Kabupaten kota, ini provinsi gitu.
Itu asumsi Anda atau?
Objektif yang seperti itu saya dengar gitu.
Saya bilang dengan teman teman ini.
Ya ngobrol lagi Gerindra dengan Bang Taufik, Anda.
Bisa meyakinkan ini satu tuh tadi udah ngaku tuh.
Ketua fraksi PKB mengaku.
Nggak suka dan tidak akan berpartisipasi.
Dalam proses ini.
Ini kan berarti satu udah lumayan, udah.
Udah boykot ibaratnya gitu.
Anda nggak berhasil meyakinkan mereka?
Gini, kan problemnya.
Soal bukan nggak bisa dan bisa.
Anggota dewan kan bisa menilai.
Nah, kita mau yakinkan kayak apa?
Tapi kalau dia menilai dan.
Memang ternilainya seperti itu agak susah kan.
Menurut saya evaluasi aja.
Toleransi kita duduk bareng.
Evaluasi lagi dengan cara yang tadi.
Toh kalaupun dievaluasi kan saya bilang.
Pintunya misalnya masih lewat PKS.
Pertanyaan saya, Bang Taufik, apakah Gerindra yang dipimpin Anda
Di DPRD DKI lebih memilih.
Ayo kita fight habis-habisan untuk.
Meyakinkan semua pihak di elemen.
Di DPRD DKI untuk menerima dua nama ini.
Atau ya kita evaluasi deh.
Atur lagi ada.
Politik kan nggak bisa ngotot seperti itu. Jadi.
untuk kondisi sekarang mana yang paling mungkin
Harus luwes, menurut saya luwes. Luwes.
Karena sini udah berjalan seperti ini.
Lebih baik duduk lagi lah.
Partai pengusung duduk lagi nih kenapa nih?
Sudah duduk lagi belum, Bang?
Kapan terakhir bicara sama PKS?
Ngobrolin ini kok kayaknya deadlock juga calon kita nih.
Jadi memang wow masih.
Apa yang terjadi nih? Makin rumit jalan yang harus.
Ditempuh cukup berliku dan mendaki ini.
Karena problemnya bukan hanya dengan partai-partai.
Yang tidak mengusung Anies.
Tapi juga dengan teman Gerindra, PKS punya psikologi yang berjarak.
Bang Taufik misalnya.
Saya ingat betul sudah 4 kali.
Mengatakan bahwa harus ada evaluasi lagi nih.
Nah, apa yang Anda baca?
Apakah itu oke, panggung depan panggung belakangnya Pak.
Bagaimana Anda membaca tuh komentarnya Bang Taufik itu?
Menyiratkan dan menyuratkan apa?
Sebenarnya yang harus mulai diperankan PKS.
Jadi kalau dalam undang undang itu.
Disebut dengan daftar inventaris masalah.
PKS datang aja ke tiap tiap fraksi.
Termasuk Gerindra, maunya apa sih gitu.
Ini kan soal negosiasi.
Kalau memang minta ganti calon baru, oke.
Di list aja dulu soal kemungkinannya.
Apakah bisa diganti atau tidak.
PDIP tanya, Golkar tanya.
Dan seterusnya dan seterusnya. Baru kemudian dirumuskan.
Kan itu langkah sederhananya.
Politik ini soal negosiasi, Bang.
Jangan-jangan memang ada dalam tanda kutip.
Sharing power, misalnya ada soal.
Konsesi politik dan lainnya.
Ini yang saya kira Itu yang belum.
Belum beres menurut Anda? Even di antara Gerindra dan PKS?
Politik kita ini tidak seperti.
Majlis taklim yang stabil, Bang.
Ada bargain, ada lobby.
Mungkin nggak ada asumsi di publik, ini kayaknya Bang Taufik.
Juga kayaknya kepengen juga jadi wakil gubernur.
Kalau itu jangan tanya.
Tapi yang jelas sejak.
Gerindra merelakan karpet merah untuk PKS.
Tentu Gerindra ini kalau nggak all out.
Wajar karena ini secara otomatis.
Itu sudah miliknya PKS.
Tergantung bagaimana PKS ini memperjuangkannya.
Jadi wajar kalau Bang Taufik agak
Nggak usah terlalu meyakinkan orang gitu ya.
Ini karena tugas berat PKS gitu?
Ini bola sudah di depan gawang, tinggal ditendang aja sama PKS.
Persoalan nendang kan gampang aja.
Bang Taufik, masih ada kemungkinan nggak?
Orang Gerindra, baik Anda ataupun
Bukan Anda untuk bisa.
Masuk menjadi salah satu calon.
Kalau memang ini deadlock seperti kata tadi.
Mau ikut-ikutan nih kalau masih ini nih. Sebelum Bang Taufik, saya
Peran posisi gubernur menjadi penting.
Dalam konteks ini. Karena hampir.
Separuh kebijakan politik di Jakarta.
Ini adalah soal bagaimana.
Komposisinya miliknya gubernur dan DPRD.
Ada bergen di situ.
Soal gubernur ini juga jadi variable yang penting untuk kita baca.
Bagaimana kita membaca peran gubernur ini?
Di samping partai-partai pengusung.
Dan juga di DPRD kita akan bahas usai jeda. Oke, sebelum nanti Mas
Bener Bang Taufik, memang Gerindra jadi kesannya.
waktu untuk mengevaluasi dong dan evaluasinya belum ada bang ya
Kira harus berani gitu. Jadi bukan teman-teman Anda di DPRD, Om Pras dan kawan-kawan yang menghambat? Atau memang karena bahan bakunya yang nggak kurang bagus atau gimana? Kan kita harus punya waktu untuk mengevaluasi dong. Dan evaluasinya belum ada tuh Bang ya? Belum ada. Ketika kita masukkan ke suatu ruangan, ternyata di ruangan itu semua ada daya tarik yang kencang.
Sederhana aja sebenarnya.
Jadi evaluasi duduk bareng.
Tadi kalau Bang Adi menarik, ini jangan lupa ada faktor Gubernur Anies Baswedan yang punya daya tekan untuk bisa mempengaruhi.
Ada gubernur nggak ada kewenangannya.
Gubernur itu seperti tukang pos.
Ini undang-undang ini.
Partai pengusung menyerahkan pada gubernur, kemudian gubernur menyampaikan kepada dewan.
Sederhana, itu tugas gubernur di situ gitu loh.
Itu kan secara administrasi, secara politik kan harusnya juga punya pengaruh.
Meyakinkan kalau memang punya itikat yang cukup sama gitu dengan dua partai yang mengusung beliau kan?
Gini, gini, kan gubernur nggak mau lebih-lebih juga saya kira.
Nggak boleh berlebih. Sesuai porsi aja. Om Pras gimana?
Tapi ya harusnya nggak boleh juga, karena komunikasi politik itu penting.
Karena dia Pak Anies dengan pada saat Pak Anies dengan.
Pak Sandi itu kan diusung oleh Gerindra dan PKS.
Harusnya turun tangan, dia buka komunikasi, turun ke bawah ke dewan.
Ada apa sih?
Di tengahi aja, mengintervensi nggak bisa gubernur.
Nggak ada haknya dia mengintervensi.
Tapi membuka peluang untuk bicara komunikasi itu kan perlu, bos.
Namanya politik, apa sih yang dicari?
Kalau kepentingannya sama cocok tek tek tek, tek, jalan ini barang.
tapi ikut partisipasi kan
Dalam membantu Bang Taufik untuk meloloskan ini?
Berpartisipasi maksudnya ikut rapat gak?
Kayak tadi PKB kan udah jelas bilang.
Gue nggak mau ikut rapat katanya.
Enggak, kalau itu saya secara objektif saya harus ikut.
Saya harus memberi contoh kepada teman-teman fraksi lain.
Selesai pilkada selesai ini.
Kepentingan masalah pemerintahan daerah.
Ada eksekutif, ada legislatif, ada gubernur, ada ketua DPRD ini.
Itu loh, Pak.
Jadi ya harus.
Sekali lagi ini cuma masalah komunikasi.
Saya pertama diundang CNN di sini.
Ini komunikasinya enggak, jadi jangan kayak sekali lagi mohon maaf.
Udah hampir setahun kita di sini ngomong.
Komunikasi problemnya sama.
Sama Don Corleone juga diem-diem.
Intinya pertanyaan terakhir buat Om Pras.
Apakah artinya gini?
Masyarakat Jakarta dalam waktu dekat.
Paling tidak sampai era Anda di DPRD ini.
Bulan depan mungkin Om Pras ya? Tanggal 26.
Apakah akan mungkin terpilih wakil gubernur baru?
Atau hampir tidak mungkin?
Kalau polanya seperti ini saya yakinkan tidak.
Karena masih panjang.
Terus membentuk panlih lagi, panitia pemilih.
Terus Bamus, baru paripurna.
Ini sekarang isunya masalah money politik ini.
Nah, itu money politics itu gimana tuh? Ini kan.
Kabarnya itu harus diklarifikasi. Saya
Saya menghimbau kepada adik saya ini Rian Ernest.
Kalau memang misalnya ini laporkan aja ke polisi.
Jangan membuang satu suara atau satu statement.
Yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Ini kan membahayakan.
Teman-teman Anda nanti masuk ke DPRD loh. Ya.
Jadi tahu mekanisme bagaimana kita sebagai anggota DPR itu gunanya apa sih.
Kerjanya apa sih, job desknya apa sih.
Datangnya ke tempat saya atau langsung laporkan kepada kepolisian.
Kejaksaan atau KPK.
Jadi jangan buang statement terus terakhirnya kayak kolom pencapir.
Sambut menyambut, sambut menyambut, padahal barang nggak ada gitu loh.
Faktanya nggak seperti itu.
Seperti itu.
Tapi katanya ada yang melaporkan seperti itu. Ada Ya, silakan aja.
Bukan lapor, kasih tahu ke saya dong.
Saya kenal sama dia kok.
Saya gitu loh.
Jadi jangan buang-buang DPRD dibuat ada terjadi suap menyuap masalah wagub.
Ada tempat janganlah.
Bangsa ini perlu kejelasan, Bos.
Oke, Bang Taufik.
Terakhir dari Anda.
Seberapa yakin Anda bisa cepat dilaksanakan?
Atau memang sebenarnya Gerindra nggak pengen juga cepet-cepet?
Tapi kan kita tidak boleh aturan itu terlewatkan.
Kalau ditanya bisa nggak?
Di periode yang sekarang. Menurut saya bisa kelewat nih.
Karena kan tadi Rapimgab buat panlih.
Bamus memutuskan paripurna.
Tapi paripurna pertama adalah pengesahan tata tertib.
Dan belum tentu quorum.
Kalau tadi melihat semua kayak mirip-mirip PKB gitu bisa terancam juga.
Jadi kita bukan nggak mau milih, kemudian tidak menjadi terpilih.
baik jadi warga jakarta anda

Anda harus tetap bersabar, lapangkanlah hati Anda.
Karena nampaknya tidak akan dalam waktu dekat Anda punya atau kita semua punya wakil gubernur yang baru.
Itu dipastikan oleh bapak-bapak ini.
Baik, kita akan nunggu bagaimana proses politiknya.
Politik itu ada teorinya. Kalau mau wagub selesai, sering-sering ke Bang Taufik sama Om Pras itu aja.
Ini dua orang godfather yang bisa menentukan segala-galanya.
Jadi komunikasi politik dan itu sudah tersiratkan dan tersuratkan dari dialog malam hari ini.
Mudah-mudahan teman-teman yang berkepentingan menonton.
Jadi kita bisa sama-sama mengatur strategi lain.
Bang Taufik juga harus mungkin harus dikasih kopi-kopi enak.
Jangan sampai begitu lah.
Mas Pras terima kasih, apa namanya Bang Taufik terima kasih.
bang adit terima kasih
terima kasih atas perbincangan anda
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.